Manajemen Persebaya Surabaya menanggapi keluhan pelatih timnas Shin Tae-yong.
Terkait dengan bergabungnya Marselino Ferdinan di klub Liga 2 Belgia.
Shin Tae-yong menganggap kepergian Marselino mengganggu persiapan timnas.
Menjelang Piala Asia dan Piala Dunia U20.
Pelatih Sintayong mengungkapkan kekecewaan kepada beberapa klub peserta liga.
Yang enggan melepas pemainnya untuk bergabung dalam pemusatan latihan.
Jelang kejuaraan Piala Asia U20 Maret mendatang di Uzbekistan.
Hal itu diungkapkan usai menggelar latihan bersama Timnas U20 di Jakarta pada Rabu.
Kekecewaan itu sangat mendasar, pasalnya baru 21 pemain bergabung.
Dari 30 daftar pemain yang dipanggil pelatih asal Korea Selatan tersebut.
Sintayong mengatakan para pemain yang belum dilepas Persija Jakarta dan Persib Bandung.
Merupakan pemain yang diproyeksikan mengisi posisi inti dalam formasi yang akan dimainkannya.
다 해주는 조건으로 해서 리그가 진행되는 걸로 알고.
있고 나 또한 거기에 상당히 많은 것을 체육부 장관이나 경찰 쪽에 얘기를 해서 우리 리그가.
진행되게끔 나 또한 많은 협조를 했는데 막상 리그가 이제 진행이 되고 난 다음에 왜 리그가
왜 대표팀 소집하냐 이렇게.
얘기를 할 수 있는 부분이 있다. 그렇지만 지금 우리가 20세 월드컵은 국가 프로젝트로 지금 우리가.
준비를 하는 거 있기 때문에.
각자가 좀 희생을 해줘야 된다. 많이 도와줘야 될 부분은 서로 좀 도와줘야 되는데 그런 부분을 자기.
팀의 이익만 위해서 끌고 가버리면 우리가 국가적으로 지금 갖고 있는 프로젝트를.
전혀 우리가 만들어 갈 수가 없는 부분이 있다. 어제 노바.
Sintayong juga terancam.
Kehilangan Marselino Ferdinan dan Ronaldo Kwateh yang belum mendapat izin.
Klub baru mereka di luar negeri. Dengan belum bergabungnya 9 pemain itu, ia

Persebaya Surabaya menanggapi keluhan Shin Tae-yong terkait bergabungnya Marselino ke Liga Belgia.
Menurut Yahya, Marselino adalah milik Persebaya.
Dibesarkan dan dibina oleh Persebaya sejak usia kelompok umur.
Jadi Persebaya berhak melepas pemainnya demi masa depan sang pemain agar lebih berkembang lagi.
Marcel itu adalah milik Persebaya.
Bukan punya STY, bukan punya Timnas atau punya PSSI.
Dia itu miliknya Persebaya.
Jadi ketika dia mau di luar negeri.
Hubungannya klub dengan klub, tidak ada urusan dengan STY atau siapa pun.
Kalau Marcel dia tidak izin, tidak mendapatkan izin dari Persebaya, dia nggak akan bisa berangkat ke Belgia.
Tapi kalau udah dapat izin dari Persebaya ya udah selesai. Ini.
Ini yang kita sering terjebak di sini.
Seperti diketahui, skuad Garuda Muda akan memulai laga Piala Asia U20 pada awal Maret mendatang.
Timnas Indonesia tergabung di grup A bersama tuan rumah Uzbekistan, Irak, dan Suriah.
Federasi sendiri menargetkan Indonesia bisa lolos ke babak kualifikasi sebagai tolak ukur persiapan menuju Piala Dunia U20 Mei mendatang.